Sementara itu, kawasan Monas disulap menjadi asrama dadakan untuk menampung ribuan personel BRIMOB yang didatangkan dari daerah untuk membantu mengamankan Jakarta setelah Pilpres 2019.
Pemandangan tidak biasa ini tidak terlihat oleh masyarakat karena ditutup dengan kain hitam dan juga pagar ya.
Iya, benar sekali, Fani. Pada Selasa siang kemarin, saya dan fotojurnalis Devi Fitriani mengakses asrama Brimob kawasan Monas ini dan mengintip aktivitas prajurit Indonesia. Wah.
Ribuan Brimob ditugaskan ke Jakarta untuk menjaga keamanan Jakarta jelang Pilpres 2019.
Seperti yang Anda lihat di belakang saya adalah posko-posko yang setelah anggota Brimob menjalankan tugas dan aktivitas mereka akan menginap di sini.
Dan seperti apa aktivitas mereka? Mari kita lihat bersama.
Kawasan Monas disulap menjadi asrama sementara untuk menampung para prajurit Korps Brigade Mobil atau BRIMOB yang saat ini banyak didatangkan dari daerah untuk membantu petugas di Polda Metro Jaya.
Mengamankan Jakarta usai Pilpres.
Prajurit yang menginap di kawasan ini terlihat sudah bersiap-siap pulang ke tempat asalnya bertugas.
Di sela-sela persiapan, Komandan Detasemen Gegana Satbrimobda Lampung AKBP Bambang Yudo juga sedang melakukan panggilan video kepada istri dan anaknya.
Mengabarkan hari ini akan pulang dan bergabung dengan keluarga. Hari ini Papa pulang ya.
Jadi sudah berapa hari, Pak, di sini?
Kita nyampe di Monas tanggal 18 April, jadi terhitung kalau misalnya kita kembali hari ini tidak ada halangan.
tidak ada halangan
2 bulan setengah.
2 bulan setengah ya, jadi 2 bulan setengah sudah pisah dengan keluarga dan juga Pisah dengan.
pisah dengan keluarga iya
Dan hari ini semuanya pulang ya kampung halaman.
Oke, jadi kita bisa lihat ini sekarang pokoknya udah semuanya udah packing lah ya, udah siap.
Ya, nanti tinggal naikkan velbed, kemudian perlengkapan masukkan, bongkar tenda, naikkan, persiapan kembali, setelah maghrib kita kembali.
Posko Lampung. Jadi di sini ada 400 personil.
Kemudian yang sisanya 100 menggenapi 500-nya ada di Jakarta Theater.
Itu nanti Jakarta Theater nanti siang kemari bergabung, kemudian kita habis maghrib bergerak ke Lampung.
Bagaimana dengan kesan tugas kali ini, Pak? Bagaimana dengan Anda merasa kinerja Posko Lampung seperti apa, Pak?
Saya rasa sudah maksimal ya kami kerjakan, tidak ada kendala, tidak ada hambatan.
Dukungan juga dari masyarakat, khususnya ke Posko Lampung yang di Monas, tinggi.
Yang kami rasakan secara personal ketika memasuki bulan puasa itu banyak dari rekan-rekan masyarakat sipil yang mendorong buka puasa, mendorong perlengkapan sehari-hari kami.
Itu kami ucapkan terima kasih.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri Brigjen Pol Dedi Prasetyo mengungkapkan sebanyak 7.600 personil dari seluruh Nusantara ditugaskan ke Jakarta.
Pemerintah sudah mengeluarkan anggaran sebanyak 178 miliar untuk menjaga keamanan Jakarta pasca pemilu.
Anggota Brimob Nusantara yang dikirim ke Jakarta dari mulai bulan April sampai dengan bulan Juni itu ada 6.400 personil.
Kemudian untuk Sabara Nusantara itu ada sekitar 1.200 personil.
Kebutuhan anggaran selama operasi BKO seluruh pasukan Brimob.
Dan Safari Nusantara itu 178 miliar.
Selain anggaran pengarahan Brimob Nusantara, berdasarkan data peruntukan anggaran pemilu 2019 Kementerian Keuangan.
Pemerintah mengalokasikan anggaran sebanyak 25,59 triliun rupiah di KPU.
Sedangkan anggaran pengawasan ditetapkan 4,85 triliun rupiah dan anggaran keamanan dialokasikan sebesar 3,29 triliun rupiah.
Maggie Kalista, Devi Fitri.
Yani, CNN Indonesia.